Kampung Sauyunan 4, Karawang Barat, Jawa Barat. Giri dipecat dari perusahaan tempat bekerja usai mengalami kecelakaan kerja. Bahkan, akibat kecelakaan di tempat kerja itu, Giri harus rela kehilangan 4 jari tangan kanannya. Ditemui Senin sore, Giri menuturkan, musibah kecelakaan yang ia alami terjadi Agustus 2020.
Saat itu, ia tengah memperbaiki mesin rusak sesuai petunjuk.
Di tengah perbaikan, mesin tiba-tiba menyala.
Tangan kanan Giri luka parah hingga keempat jarinya terpaksa diamputasi.
Mesin biasa produksi, tiba-tiba alarm trouble.
Masuk bersihin, kondisi mesin mati itu.
Ya, tiba-tiba tanpa disadari mesin itu bergerak sendiri.
Dan menjepit tangan kanan saya.
Beberapa bulan berselang, dirinya dihubungi pihak perusahaan.
Dirinya justru mendapat kabar pemecatan secara sepihak.
Kehilangan 4 jari. 4 jari.
Dari pihak perusahaannya sendiri sekarang seperti apa, Kang?
Ada.
seperti apa kang
Jawabannya nggak atau seperti apa, Kang? Sampai saat ini yang saya rasakan belum ada itikad baik sama.
Kini, untuk memenuhi kebutuhan hidup, Giri berjualan pakan hewan peliharaan.
2 tahun menunggu, hingga kini Giri masih menanti datangnya keadilan.
Di sisi lain, kelas pekerja di Indonesia saat ini tengah dibuat was-was.
Keputusan pemerintah aturan pencairan dana jaminan hari tua saat usia 56 tahun.
KSPSI Provinsi Banten menilai Peraturan Menteri Ketenagakerjaan Nomor 2 Tahun
2022 terkait pencairan dana JHT itu hanya menyengsarakan.
Masyarakat kelas pekerja.
pertama dengan orang presuperia
keputusan pemerintah bercakap
keputusan pemerintah bercakap
pertama dan ini k sy battlefield
pertama dan ini k
PHK di.
ke sobres pewabam

Tahun atau mengundurkan.
Harus menunggu 11.
Tahun lagi untuk bisa mencairkan dana tersebut.
Padahal kita tahu bahwa JHT itu adalah dana pekerja.
Yang memang dipotong tiap bulan, diiur tiap bulan.
Ya tentunya kan ini buat bekal dari si pekerja tersebut.
Ketika memang masuk usia pensiun.
Ataupun memang terjadi PHK.
Sebelumnya, Menteri Ketenagakerjaan Ida Fauzia.
Menaikkan Peraturan Menteri Ketenagakerjaan Nomor 2 Tahun 2020.
Tentang tata cara dan persyaratan pembayaran manfaat JHT.
Hanya dapat dicairkan jika usia peserta BP Jamsostek mencapai 56 tahun.
Penetapan aturan baru itu mendapat kecaman keras.
Dari buruh seluruh Indonesia.
Karena dinilai berdampak buruk bagi masa depan buruh.
Tim Liputan CNN Indonesia.